Sebuah jembatan gantung di Lebak, Banten terputus saat sejumlah warga melintas untuk berziarah pada momen Lebaran.
Anda akan melihat video amatir menunjukkan detik-detik tali penyangga jembatan gantung terputus.
Diduga karena tidak kuat menahan beban 15 orang yang sedang melintas di atas jembatan.
Korban bercerita ketika tali jembatan terputus, 10 orang langsung terjatuh ke aliran sungai.
Sementara 5 orang lainnya bergantungan memegang tali sling yang masih bisa digunakan untuk menjadi pegangan.